Warga dan pemerintah Rusia di wilayah Tyumen dan Kurgan
Rusia bergegas memperkuat bendungan dan membuat tanggul sungai.
Ketika peringatan banjir dikeluarkan.
Warga dievakuasi akibat banjir.
Inilah banjir yang merendam permukiman warga di wilayah Tyumen dan Kurgan, Rusia.
Sungai Ishim yang berada di wilayah ini mengalami kenaikan permukaan air.
Mencapai lebih dari 10 meter.